Jadi ternyata selama ini lo bohongin bokap gue dong?
Masalah kado itu sebenarnya bukan buat Dio, adek lo.
Lu kalau ngomong tuh jangan gede-gede dong.
Lo takut kalau sampai ketahuan sama bokap gue?
Pi, Papi lagi ganteng deh hari ini.
Berarti kemarin-kemarin nggak ganteng dong.
Enggak, ganteng juga, Pi.
Aku boleh minta izin gak, Pi?
Aku rencananya nih malam Minggu.
Mau camping di Cibodas.
Wah, pasti asik dong.
Boleh dong, Pi.
Ya pasti boleh.
Bukannya naik bus travel?
Ini kan acara sekolah, sayang.
Sebenarnya sih, Pi, ini bukan acara sekolah.
Jadi aku sama temen-temen aku.
Ada cewek juga.
Kita tuh rencananya mau ke Cibodas gitu.
Touring terus camping di sana.
Papi nggak kasih izin.
Reva, papi kamu ini ada benernya.
Ya papi kan gak mau keselamatan kamu tuh dalam bahaya.
Naik motor itu kan bahaya banget.
Reva, udah deh.
lebih baik kamu gak naik motor
Usah pergi ya.
jadi kamu gak usah pergi
Ya mas, gak jadi ganteng deh.
Gantengnya dari kecil masalahnya.
Kangen ya sama aku?
Aku selalu di hatimu, sayangku.
Mau gak jadi pacarku?
Kalau jadi istriku mau nggak?
Tunggu aku ya, aku akan datang padamu.
Aku kangen sama kamu.
Aku kangen sama kamu.
Rekaman nih ya.
Memangnya saya teh awewe nu gampang katipu ku lalaki bandel jiga kamu gitu.
Alhamdulillah mereka baik-baik banget, Mas.
Oh ya, mereka tuh gak sabar loh, Mas.
Untuk pindah ke rumah baru. Mereka tuh seneng banget, Mas.
Ah, kalau ini Dio sendiri gimana? Dia seneng nggak dapat kado yang dari kamu yang waktu itu belinya sama Mas?
Oh, Dio yang waktu itu kita beli ya?
Dia seneng banget.
Seneng banget.
Udah bisa main?
Karena Xbox nggak semuanya bisa loh.
Iya, ada sensor-sensor gitu ya, Mas ya.
Oke, Mas ke dalam dulu bentar ya.
Lo ngapain ke sini?
Ini kan kado yang tadi pagi gue liat.
Lo kenal sama Boy juga?
Enggak, aku kenal sama Tante Marisa, mamanya Boy.
Jadi aku itu model iklan di kantor mamanya Boy.
Jadi dia udah bohongin papi.
Oke, sekarang gue udah punya senjata buat neken si Adriana.
Tumben banget sama.

terus ganteng lagi
Gue baru tahu ya.
Ternyata adik lo tuh udah gede ya?
Terus ganteng lagi.
Jadi ternyata selama ini lo bohongin bokap gue dong?
Masalah kado itu sebenarnya bukan buat Dio, adek lo.
Lu kalau ngomong tuh jangan gede-gede dong.
Kenapa? Lo takut?
Lo takut kalau sampai ketahuan sama bokap gue?
Dan semua kebohongan-kebohongan lo juga aman sama gue.
Tapi lo harus bayar perbuatan lo itu.
Dengan ngomong ke bokap gue supaya gue diizinin pergi camping ke Cibodas.
Lu tuh jangan gila ya.
Gue itu tadi ngelarang lo dan sekarang gue minta papi lo untuk ngizinin, ntar yang ada dia curiga sama gue.
Siapa suruh tadi lo sengaja malah gak ngedukung gue?
Itu urusan lo, lo yang pikir sendiri.
Pokoknya harus bisa. Titik. Selamat berjuang.
Lo emang pinter ya.
Kesempatan dalam kesempitan.
Bener kata Reva, Mas ganteng.
Aku mau ngomong deh sama Mas soal Reva.
Ada apa dengan Reva?
Loh, kok kamu jadi berubah sih?
Kan tadi kamu sendiri yang ngomong.
Bukannya kamu ini khawatir kalau Reva ada apa-apa kalau dia berangkat camping?
Iya sih Mas, tadi aku juga mikir kayak gitu.
Tapi aku khawatir juga Mas Reva tambah benci dan kesal sama aku.
Teman-temannya kan pada pergi semua.
Reva sendiri yang gak pergi.
Dan aku bisa ngomong kayak gini karena aku pernah di umurnya Reva.
Gak diizinin sama mama untuk pergi camping.
Dan aku ngerasa sedih banget.
Mas ngerti kan aku kasian sama Reva, Mas.
Tapi itu berbahaya, sayang.
Makanya mama kamu waktu itu melarang kamu pergi.
Iya, aku ngerti, Mas. Lagian kan campingnya cuma ke puncak.
Biasanya kan orang camping tuh ya, Mas.
Ke Pelabuhan Ratu, ke Bromo.
Ke Anyer itu kan lebih jauh dan bahaya, Mas.
Puncak kan deket.
Tapi masalahnya Adriana.
Ini Reva berangkatnya naik motor dan dia seorang perempuan.
Itu bikin gue pusing aja.
Oke, sekarang Mas mau nanya.
Apa kamu gak khawatir sama Reva?
Justru aku lagi khawatir banget, Mas.
Aku khawatir Reva tambah benci dan kesal sama aku.
karena aku tuh
Karena aku tuh tadi.
Tadi aku ngebelain Mas untuk ngelarang Reva pergi camping.
Kok kamu jadi ngomong begini sih?
Aku nggak tahu deh, Mas. Kayaknya aku serba salah deh.
Aku nggak tahu aku harus ngelakuin apa.
Kayaknya aku memang gak cocok sama Reva.
Reva gak akan bisa terima aku di rumah ini.
Sebenarnya Mas, aku nggak enak ngomong masalah ini ke Mas.
Jadi tambah marah sama Reva.
Jadi gini, Mas.
Jadi waktu tadi kita lagi makan, aku lihat kan Reva nggak makan.
Reva ngambek ke kamar.
Terus jadinya aku siapin makanan buat Reva.
Aku takut dia sakit.
Aku siapin, aku antar ke kamar.
Pas aku antar, aku ketok pintu, aku masuk.
Reva makan dulu.
Terus dia jawab gini.
Gue gak mau makan.
Gitu dia jawab, Mas.
Reva kayaknya marah banget gitu sama aku, Mas.
Gara gara aku ngelarang dia untuk pergi camping juga, Mas.
Terus setelah aku pikir-pikir ya mas.
Aku takut Reva tambah benci dan kesal sama aku.
Terus coba coba Mas bayangin ya.
Dia udah gak makan.
Terus teman-temannya pulang nih.
Dari puncak dia cerita.
Seru banget di Cibodas.
Kita bakar api unggun.
Rafa tambah sedih lagi, Mas.
Kalau Reva sedih, nanti aku ikut sedih.
Anak kesayangan aku sedih, Mas.
Aku jadi bingung apa yang harus. Iya.
Tapi kalau ada apa-apa dengan Reva gimana?
Terus jangan ngebut ngebut.
Terus kita komunikasi.
Nanti aku telepon terus.
Reva, kamu udah di mana?
Kamu udah makan belum?
Jangan lupa tuh.
Ini pokoknya aku ingetin makan semuanya, Mas.
Minum vitamin segala macam.
Namanya kan kalau misalkan memang sudah ajal di mana aja, Mas.
Tapi aku yakin kok ini kan puncak.
Kalau ada apa-apa.
Tapi kamu semakin hari semakin dewasa.
Pemikiran kamu berpikir sesuatu yang gak pernah Mas pikirin.
Jadi Mas ngizinin Reva kan untuk camping?
Ya, demi kebahagiaan kamu, sayang.
Kebahagiaan Reva dan yang pasti demi hubungan.
Kamu dengan Reva, Mas izinin.
Bener kata Reva, Mas ganteng banget.
Aku juga bilang Mas ganteng banget.
Asal jangan ganteng pada zamannya aja. Enggak, Mas, masih ganteng.